Sudah lebih dari satu tahun.
Selalu mengeluh sakit di kakinya.
Dalam 3 bulan terakhir.
Maumi bahkan sampai tak bisa berjalan.
Dan sulit untuk duduk dalam waktu lama.
Mbak Umi selalu berbagi keluhan ini kepada anak bungsunya, Rosita.
Yang akrab disapa Kak Ros.
Namun tak ada yang bisa dilakukan oleh Kak Ros.
selain terhalang masalah mimpi
Selain terhalang masalah biaya.
Biaya.
Apalagi rumah.
Perjalanan menuju rumah Kak Ros dan Maumi.
Di wilayah Kampung Legokuni.
memang penuh liku
Memang penuh liku.
memang penuh liku
memang penuh liku
Perjalanan dari Puskesmas Campaka Mulia.
Melalui jalanan berbatu.
Dengan kontur.
Naik turun.
Selama musim hujan.
Jalan setapak menuju rumah Maumi.
Semakin sulit dilewati.
Dan batu yang licin.
Membuat saya harus melangkahkan kaki.
Dengan kondisi sehat saja.
Perjalanan ini sulit.
Apalagi bagi Maumi yang mengalami.
Maumi dan Kak Ros tinggal.
Di rumah berbilik bambu sederhana ini.
Perlengkapan rumah tangga pun.
Meski jauh dari kata layak.
Di sinilah tempat mereka berteduh.
Saat saya sampai di rumah.
Kak Ros sedang mengenyam bambu.
Anyaman ini nantinya dijual.
Untuk memenuhi kebutuhan Maumi.
Serta kedua anak Kak Ros.
Ini bisa dapat berapa, Teh?
Nah, ini sampai beres apa?
Kalau ada itunya, kalau udah ini dibuat, diraut gitu.
Jadi sampai apa nanti jadinya?
Cuman rangkai doang gitu.
Berarti jadi teteh mah cuman.
Nah, sehari dapat berapa?
Dua, cuman 2.500 kan satu.
5.000. Dapat sehari dapat.
Kalau nggak ada uang.
Nggak ada beras, Pak.
Sedih gitu.
Dapat dari mana gitu.
Kadang utang ke kakak gitu.
Obat gitu kalau nggak ada, nggak punya gitu.
Besok ntar diganti kata aku.
Kadang-kadang ya udah nggak apa-apa.
Nggak boleh gede gitu.
nggak ada apa apa
nggak ada apa apa
Anyaman yang sudah selesai.
Langsung dibawa ke pengepul.
Ya, Pak.
tidak ada apa apa
Iya, Pak.
tidak ada apa apa
Iya, Pak.
Ya.
Meski tak seberapa.
Hasil anyaman selama 4 hari ini.
Bisa digunakan untuk membeli beras.
Ini hoyong 7,5.
Biasa teh tiasa 7,5 mah, 2 liter.
Sayangnya, harga beras sedang naik.
Kak Ros pun hanya bisa membeli 2 liter beras.
Untuk berbuka puasa hari ini.
Nuhun nya.
Kacida pisan.
Nah, kateng pisan.
Akhiratna ge ketemu.
Sareng putra mah.
Moal aya itu ya.
Selain mengurus kebutuhan Maumi.
Kak Ros juga harus menghidupi.
Dua anak yang masih tinggal bersamanya.
Syifa yang masih mengenyam pendidikan.
Di Madrasah Sanawiyah.
Serta si bungsu Naila.
Yang baru berusia 5 tahun.
Dan bersekolah di PAUD.
Hanya 2 hari saja Naila bersekolah.
Ia harus berjalan kaki.
Sekitar 30 menit dari rumah.
Menuju sekolah Naila.
Tiap hari apa aja.
Nganter naik sekolah.
Tiap hari ngantar sekolah.
Enggak tiap hari. Nggak tiap hari. Ya.
Hari Senin sama hari Selasa.
Oh, Senin, Selasa. Iya.
Nah, teteh teh.
Nay, terus Siva.
Harapan Teteh?
Pengen sekolah lanjut gitu. Kata.
Dia kan kalau udah sekolah pengen.
Pesantren gitu sih, Pak.
Sifat pesantren. Ya.
Kalau naik kumaha?
Dia juga gitu pengen lanjut sekolah.
Terus kalau Teteh sendiri.
Kepengennya apa nih?
Punya apa Pak? Punya kahoyong atau pengen gitu?
Ibu pengen punya rumah gitu.
Selama Naila sekolah.
Kak Ros dengan sabar menemani anak bungsunya itu.
Melihat keceriaan dan senyum di wajah putrinya itu.
Membuat Kak Ros sejenak melupakan kesulitan dalam hidupnya.
Sebagai seorang ibu.
Ia punya mimpi.
Anaknya bisa mengenyam pendidikan.
Dan bernasib jauh lebih baik dari dirinya.
Sambil berjalan pulang menuju rumah.
Ia membeli makanan dan minuman.
Untuk warung yang ia buka di rumah.
Jika sedang tak ada modal.
Kak Ros terpaksa harus berutang terlebih dahulu.
Kalau dagangannya laku.
Barulah utang ia bayar.
Warung yang Kak Ros buka di rumahnya.
Hanya warung kecil kecilan.
Barang dagangan ditata dengan sebilah kayu.
Yang dipasang dekat kaca depan rumah.

yang dipasang dekat kaca depan rumah
biar saya bawa ke rumah
Pun mulai menyiapkan santapan.
Untuk berbuka puasa hari ini.
Beras yang dibelinya kemarin masih ada.
Ditambah tahu yang baru dibeli siang tadi.

Saat.
Azan maghrib berkumandang, kami berkumpul di ruang tengah.
Kebetulan hari ini Maumi juga kedatangan tamu.
Ada Aisyah dan Rifa, cucu dari anak ketiga Maumi.
Suasana rumah pun makin meriah.
Kehangatan seperti inilah yang makin membuat Maumi bahagia.
Karena biasanya setiap malam tak ada yang dilakukan Maumi selain berbaring.
Apalagi di rumah ini tak ada sarana hiburan untuk sekedar melepas penat.
Ieu bengkak ieu mah tos lami atau atanapi kumaha? Tos lami. Tos lami. Oh, ieu duanana mah ieu kuku.
Pisan kamari.
Nama itu saja.
Mah rada kempleng da ieu nu nyerina pisan ieu nya. Nyeri teh, ieu. Muhun. Jadi teu tiasa Mapah. Ieu. Muhun, teu tiasa mapah, teu tiasa hoyong tatih oge sok ngajurali.
Dilatihkeun oge hoyong latih teh. Geus 3 sasih we nu parnana mah ieu teh parahna mah jang. 3 sasih. Ai emak gaduh kahoyong teu naon gitu hoyong? Hoyong.

Mang. Muhun, hoyong geura, hoyong tiasa papa. Papa deui. Tiasa ka zaman kiat dina tepan. Kahoyong mah teh bukan da acan dipasihan ieu mah.
Kasihan panyawat. Ngadamel teh hoyong tiasa papah teh. Duka dirah bade tiasa dipapah.
Di sela obrolan saya.
Dengan Mak Umi setelah berbuka, terselip doa tulus.
Yang melelehkan air mata. Mudah-mudahan.
Milik Ujang mah sing arageng sadayana. Sing nambih-nambih deui sing beuki.
Ageng doakeun. Maka tidak pisan nuhunna kata pisan. Dunya lahu.
Akhiratna ge katampi pisan. Ulah janten.
Moal aya itu dinten ka payun-payuna Ujang ieu mah.
Sareng putra mah moal aya itu ya. Karena Maumi kesulitan datang langsung ke
Puskesmas. Tim Berbuat Baik mencoba berkoordinasi dengan pihak.
Puskesmas Kecamatan Campaka Mulia agar bisa datang.
Tos hampir satahun leuleus. Kak Ros tak bisa menyembunyikan rasa haru.
Maklumlah, selama ini ia hanya bisa berharap.
Ada yang memeriksa sakit di tubuh ibunya.
Emak, emak teh ieu panyawatna kan tekanan darahna tinggi.

Terus anu nembe tos dicek laboratorium sederhana ya.
Asam uratna normal 3, berapa tadi? Oh, 3.
Sareng kolesterolna ge normal 170.
Nah, ini masalah tekanan darah tinggi.
Karena yuswanya, yuswa tinggi sareng manawi pola hidup emak.
Nuju anom sering konsumsi anu asin-asin nya.
Terus ieu emak teh ada pengeroposan tulang.
Janten ieu nyeri-nyeri nanya nyeri dina tuur.
Dina ieu imbit tina tetepokan ya gitu.
mak nanti ya lah nanya
Mak, dituang landongna.
Nya, insya Allah.
Mungkin.
Nyeri emak. Habis.
Itu nanti Teteh.
Setelah diperiksa dokter, Kak Ros semakin telaten mengurus kebutuhan Maumi.
Terutama pada saat minum obat.
Kak Ros punya harapan Maumi bisa kembali berjalan.
Beberapa hari berselang, saya datang kembali untuk menengok Maumi, Kak Ros, serta anak-anaknya.
Tapi kali ini saya membawa hadiah untuk mereka.
Sebuah televisi lengkap dengan parabola.
Agar Maumih dan keluarganya bisa memiliki hiburan di rumah saat berkumpul bersama.
Tiasa nonton. Tiasa nonton, nuhun ya, katampi pisan. Kok mah tiasa nonton murangkalih sadayana. Iya. Nuhun Ujang teh tadi diangkat angkat.
Ka dieu Ujang.
TV ka dieu berbuat mah nonton sareng murangkalih sadayana di dieu. Ieu udah sok.
Wayah kieu teh namanya wih tos nonton.
Ini udah.
Dari kisah Kak Ros dan Maumih saya belajar bahwa seseorang memang tak bisa memilih cobaan hidup yang ia.
Tapi kita bisa memilih untuk tetap berjalan di tengah kerikil ataupun batu besar yang menghadang dalam kehidupan dan keluar sebagai pemenang.
Udah di sini ya.
Pastikan jalan. Nah, ya.